Oke, tadi kita kan yang di rumah aja biar nggak mager dan sebagainya gitu, kita harus melakukan olahraga dong. Tetap penting itu.
Betul, jangan cuma tiduran aja ya. Nanti yang ada timbangannya geser ke kanan, imunitasnya kemudian menurun.
Mentok lagi nanti kan.
Aduh, jangan, serem banget nih. Mendingan kita sudahi dengan berolahraga ya.
Kita langsung tanya aja nih sama Mbak Liza Natalia, tips supaya badan tetap bugar meski di rumah aja dengan Zumba.
Good morning, selamat pagi semuanya.
Jadi kita Semoga sehat semua dan tetap bugar ya.
Mau dong biar bugar zumba zumba.
Kita kasih contoh dulu.
Aku pengen ngasih contoh dulu ya, biar Bisa ngikutin di rumah. Boleh, boleh.
Gerakan salsa yang pertama, kaki maju ke depan, nanti kaki kanan maju ke depan seperti ini.
Satu, titik, belakang, titik.
Nah, ini gerakan kedua, kanan kiri, side to side.
Buka, titik, buka, titik, buka, titik, buka, titik.
Kiri dua.
Yang terakhir, cuma 4 kok.
Ayo. Tangan ke belakang. Ah, kaki.
Oh.
Kaki ke belakang.
Tetap physical distancing loh kita.
Pokoknya Zumba kita bikin simple aja, yang penting semua bisa ngikutin.
Langsung kita praktek pakai lagu.
Kita mulai dengan musik.
Salah nih kayaknya pakai jas.
Wuh. Harus ada suaranya dong. Wuh, gitu. Kanan kiri, ya.
Bawah, atas, bawah.
Pan titik.
Aduh, lumayan ya. Oke. Ah, cukup, cukup, cukup, cukup kayaknya, Mbak. Udah panas nih. Ya, selamat tinggal. Aduh, kayaknya harus aku ajarin langsung nanti ya. Oh.
Ini kayaknya karena kostumnya juga agak-agak ini sih.
Saya pakai jas jadi agak-agak repot deh kayaknya.
Aduh, tapi ini ternyata menjadi bukti.
Kalau olahraga itu bisa dilakukan di mana aja ya.
Dan instrukturnya pun gak harus tatap muka.
Dengan online kayak gini pun bisa ya Mbak Liza ya?
Kita bisa zumba virtual ya.
Jadi segala macam yang berhubungan olahraga.
Saya nggak usah pusing-pusing lagi.
Kita bisa lakukan di mana saja.
Meskipun lagi di rumah.
Jadi misalnya nih.
Kayak kan aku punya member nih.
Pokoknya setiap instruktur itu pasti menandakan.
Zumba virtual di rumah.
Nah, pada saat sekarang yang lagi marak.
Corona.

Itu jumlah virtual di seluruh dunia.
Sudah diadakan. Dan sudah diikuti oleh seluruh Zumba lovers dan semua yang suka dengan Zumba.
boleh sambil dikecilin aja
Sambil dikecilin audio Skype-nya mungkin ya Mbak ya.
Biar nggak kita nggak feedback ya.
Selama ini yang Mbak Liza berikan.
Buat selama online ini ya.
Kelas online dan sebagainya.
Zumba aja atau berbagai macam kegiatan?
Senam nih misalnya.
Ya bisa kita mix dengan pembentukan juga. Jadi nggak harus semuanya zumba. Kita kan kalau zumba itu kan.
jadi gak harus semuanya zumba
Itu kan kita pakai Latin dance.
Jadi gerakan semua yang berhubungan dengan gerak. Tapi
Kita bisa kasih gerakan fitnessnya juga.
Jadi bisa banyak manfaatnya.
Jadi bukan hanya untuk kebugaran.
Tapi untuk pembentukan juga.
Terus tadi happy juga ya.
Seneng banget loh kita ikut.
Karena kalau Zumba itu kan benar-benar menghilangkan obat stres.
Udah gitu kita juga bisa.
Apa ya, lebih merasa.
Apa ya, merasa lebih kayak.
Gimana sih namanya semangat dari diri kita.
Apalagi kalau udah keringetan selama 45 sampai 1 jam, itu pasti rasanya beda banget.
Jadi kayak rasa bugar di badan tuh dapet gitu loh.
Jadi kalau durasi olahraga di rumah tuh harus minimal 45 menit gitu, maksimal sejam gitu.
Iya, kurang lebih 45 menit sampai 1 jam.
Kita bisa mix dengan gerakan-gerakan pembentukan juga.
Jadi zumbanya misalnya nih 30 ya 40 menit.
Atau mungkin sisanya nanti 15 menitnya kita kasih pembentukan.
Itu bisa macam-macam kok bentukannya, kita bisa menggunakan alat bantu.
Gitu. Misalnya ada latihan perut atau latihan buat kaki, buat tangan.
Yang penting seluruh organ tubuh kita harus digerakin.
Gitu. Apalagi dengan lagu-lagu yang lagi ya lagi happening lah gitu.
Yang kita ngerasa, aduh ya kan namanya di rumah ya udah berhari-hari gimana sih rasanya.
Oke, nah kalau buat Mbak Liza, apa namanya, memberitahu atau menginformasikan kepada para followernya nih ya.
Buat ikut kelas online ini caranya gimana, Mbak?
Jadi sebenarnya kalau Zumba itu kan kita juga ada aplikasinya.
Ditanya aja misalnya nih tahu instruktur siapa.
Misalnya nih saya ya anggaplah member-member atau siapa pun.
Aku pengen ikut kelasnya Mbak Liza deh.
Adanya hari apa ya kalau misalnya jadwalnya instrukturnya 3 kali seminggu.
Ya mungkin di jadwal yang itu dan jam itu, misalnya jam 8.
Pagi gitu. Oke, nanti tinggal dihubungin instrukturnya.
Langsung ditanya ada Zumba virtual nggak untuk hari ini?
Oh ada, gimana caranya?
Bisa langsung ditanyakan kepada instrukturnya.
Jadi sesimpel itu.
Nah, atau misalnya mau cari, ini kan kalau Zumba ini kan bisa connect ke seluruh dunia ya.
Jadi kita bisa lihat di website Zumba juga.
Bisa cari kelas virtual Zoom-nya juga bisa di situ.
Jadi gampang itu.
Iya, jadi nggak ada alasan ya.
Terus nih kalau misalnya.
Mbak Liza ini kan kayaknya enak banget ngajakin anggota keluarganya.
Bahkan sampai yang bekerja di rumah untuk olahraga segampang itu ya.
Nah, kalau misalnya untuk anak-anak sama suami-suami ataupun istri-istri di rumah.
Kadang kan nggak semua anggota keluarga tuh rajin mau olahraga.
Sebenarnya gini, gini aja.
Kita sih kita harus bisa menyesuaikan dengan lagu-lagu yang memang mereka suka. Contoh nih anak-anak sukanya lagu apa, kita.
Selipin gitu loh. Yang penting ayo ajak anak.
Di rumah yang biar bisa membedakan suasana bisa menjadi lebih ceria gitu.
Jadi sebenarnya tuh kembali lagi dari lagu-lagunya sendiri yang bisa membangkitkan mereka tuh jadi pengen gerak.
Anak-anak susah kadang-kadang ya. Aduh males, aduh.

Lagi suami, udah lagi kerja nih.
Aja kita gerak sedikit.
Gitu. Jadi ya kembali lagi ke
kita buka lagunya
terus kita gerakin
yang penting bergerak gitu
Terus kita gerakin, yang penting bergerak gitu. Sebenarnya kalau masalah gerakan nggak perlu harus yang sesuai dengan formula Zumba.
Apa, tapi kita bisa kombinasikan dengan gerakan-gerakan yang lebih gampang, yang lebih mereka bisa ikutin.
Gampangnya cari keringet ya.
Yang penting memang cari keringat ya.
Mbak Lisa sudah berapa lama sih buka kelas online ini dan mungkin ada perasaan kangen nggak ketemu sama para peserta member-member ini secara langsung gitu? Member ya?
Aduh, kalau dibilang kangen, kangen banget, Mas.
Jadi sementara ini udah 3 minggu ya kelas online atau Zumba virtual itu udah sering diadakan.
Jadi kayaknya semenjak kita lockdown bisa dibilang semua aktivitas yang berhubungan dengan kebugaran di studio senam ataupun di mana pun kan.

jadi mereka yang sudah terbiasa olahraga sama kita jadi mereka juga akan berpulih
Olahraga sama kita gitu. Seminggu 3 kali kan kalau jadwal aku tuh biasanya tuh hari Senin.
Selasa, Kamis, Sabtu, itu mereka udah pasti mantengin. Oh, oke. Gitu. Jadi udah jadwal khusus.
Atau jadwal yang paten bahwa kita tuh seminggu 3 kali harus olahraga gitu. Iya ya, kalau kebayang sih.
Anak-anaknya Mbak Liza ataupun ya orang-orang di rumah Mbak Liza, waktunya udah cukup terbuang dengan
Olahraga ya. Nah, kalau sekali lagi terakhir nih tips ala Liza Natalia anti bosan, anti sakit-sakit.
Di tengah corona kayak gini apa tuh, Mbak? Sebenarnya kita bikin happy aja, kita bikin suasana.
Menjadi lebih meriah, lebih bermanfaat untuk keluarga, khususnya karena kita kan di rumah ini.
Kan pasti bareng keluarga ya. Jadi yang bisa kita buat adalah suatu suasana yang tidak memboringkan.
Gitu loh. Jadi pertama ya itu olahraga. Ya kalau aku pastinya Zumba itu adalah.
Obat stres, obat boring yang memang bisa sangat bermanfaat banget untuk saat ini. Ya.
Karena kita bikin playlistnya pun atau lagu-lagu kita pilih yang sesuai dengan.
Keinginan kita dan lingkungan yang ada nih di rumah gitu. Ya kalau di studio kan pasti.
Kapasitasnya beda. Lagu-lagunya udah pasti lagunya udah sesuai dengan formula Zumba yang memang.
Harus dari A sampai Z gitu dan itu udah ada manfaat. Tapi kalau di rumah kan pasti anak-anak gitu kan ya kita sesuaikan.
karena gitu menurut mbak kita juga mungkin bisa juga bergerak sama member jadi aku bener bener
Mungkin bisa bergerak sama seperti member kan. Jadi aku benar-benar kasih lagu-lagu yang kita mix dengan ya, aku campur dengan lagu Indonesia atau lagu dangdut gitu misalnya. Itu bikin.
Mereka jadi fun banget. Aduh, kayak yang tadinya merengut gitu, aduh gimana nih nggak bisa pulang kampung ya kan. Dikasih.
Langsung goyang semuanya. Senyum lagi, ya kan, gitu. Kita pun bahagia banget di sini ya. Oke, terima kasih. Tapi ingat ya, jaga.
Jaga jaga imunitas tubuh ya. Oke.
Makanan juga jangan lupa harus yang sehat.
Terima kasih Mbak Lisa sudah diingatkan.
Yang jelas terima kasih sudah berbagi tips dan sudah berbagi ilmunya.
Semoga kita terus diingatkan terus berolahraga dan apa namanya bergerak.
Sampai ketemu lagi.
Dadah, depan titik, belakang titik ya kan?
Sama kan?
Lagunya harus yang seneng lagi hits sekarang.